Mahkamah Konstitusi mengabulkan uji materi terhadap Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang pemilu terkait batas umur capres dan cawapres yang diajukan mahasiswa UNS.
MK menyatakan batas usia capres dan cawapres tetap 40 tahun.
Atau berpengalaman menjadi kepala daerah.
Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Rashid Baswedan mengatakan,
Menghormati segala putusan MK dan akan tetap fokus.
Untuk mendaftarkan dirinya sebagai capres di KPU pada hari pertama pendaftaran.
Anies tidak ingin banyak berkomentar dan berspekulasi dengan isu yang beredar.
Bahwa putusan ini untuk melancarkan anak Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Menjadi pendamping Prabowo Subianto dalam Pilpres 2024.
Setiap keputusan pengadilan harus kita hormati, kita hargai, dan itu bersifat mengikat.
Jadi keputusan itu kita hormati, kita hargai, dan bagi kami fokusnya adalah.
Untuk mendaftar pada.
Tanggal 19 besok.
Jadi tidak ada hal yang mengganggu fokus.
Sepanjang hari juga kita fokusnya pada persiapan untuk tanggal 19 itu.
Sementara itu, Menko Polhukam Mahfud MD Senin sore merespon hasil putusan MK.
Yang mengabulkan syarat usia capres-cawapres minimal 40 tahun.
Atau pernah menjabat sebagai kepala daerah.
Putusan MK menurut Mahfud MD bisa membuat ketentuan lain.
Dari yang ada di undang-undang dan menjadi norma baru. Tapi.
Mahfud MD berharap dengan adanya putusan MK tersebut,
Jangan sampai ada alasan untuk menunda pemilu.
Baik suka ataupun tidak suka dengan keputusan dari Mahkamah Konstitusi tersebut.
Menurut Mahfud MD, putusan MK terkait batas usia capres-cawapres ini.
Sudah mulai berlaku sejak putusan diketok oleh Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Saya berharap jangan sampai ini menjadi alasan untuk menunda.
Kilo.
Semuanya harus siap ikut pemilu.
Dengan putusan MK.
Meskipun kita mungkin tidak suka putusannya.
Tapi konstitusi kita mengatakan putusan MK itu final.
Karena keputusan Mahkamah Konstitusi bersifat final.
Meskipun keputusan ini mendapat protes, tidak akan mengubah keadaan.
Mahfud MD menambahkan jika semua pihak harus melihat ini sebagai kenyataan.
Liputan, CNN Indonesia.